Tante, Alika mohon Tante jangan.
Ayo turun, lama banget sih jadi anak.
Heh, dengar ya, kamu jangan ke mana-mana.
Tetap di sini, nanti tante suruh orang jemput kamu. Ngerti kamu?
Tante gak mau lagi semobil sama kamu.
Tapi Tante, di sini gelap, Tante.
nah banyak ngomong kamu udah diem disini
Diem di sini. Tante, Alika takut sendirian. Tante.
Ampunilah segala dosa-dosaku ya Allah.
Berikan supaya anakku dibukakan pikiran dan otaknya.
Biar dia tahu bahwa Bella itu gak benar.
Lagi mau ngadain pesta lagi?
Seharusnya kamu tuh ngadain pesta buat kedua cucu kita.
Gimana kalau untuk cateringnya biar aku aja yang handle?
Pak, kita pesan catering dari luar aja.
Iya, Mama setuju dari luar aja.
Raina, sebentar aku mau ngomong sama kamu.

Ini kan rumah aku.
Aku gak mau.
ayolah kok dia
Tamu, pesta keluarga.
wah pas helemaal pikir bergantung
Diem. Kamu tahu nggak?
Semua orang penting akan datang ke sini.
Dan ini promosi buat aku, buat restoran kita.
Mulai sekarang kamu jangan pernah menyela ucapan aku.
Apalagi di depan orang banyak.
Biar aku yang handle semuanya.
Kenapa Raja jadi berubah?
Dulu dia gak pernah kasar sama aku.
Kamu masih mikirin soal tadi?
Udah gak apa-apa.
Tadi aku udah bicara sama papa.
Dan untungnya Papa adil.
Dia nggak hanya mau acara buat anaknya Cynthia.
Tapi juga acara buat anak kita.
Acaranya besok ya?
Afif bisa nggak ya minta dimundurin aja?
Soalnya aku besok ada janji sama Alika.
Aku harus nemenin dia pentas besok.
Gak mungkin lah, Bella.
Tolong acaranya ditunda karena Bella nggak bisa.
Karena punya acara dengan Reno.
Yang ada mama bisa berpikiran yang macam-macam sama kamu.
Iya, tapi masalahnya aku udah janji sama Alika.
Kalau aku nggak tepatin janji aku.
Yang ada nanti Alika sedih.
Karena aku benar-benar udah bilang sama dia aku bisa datang besok.
Kamu tahu sendiri kan?
Mama orangnya seperti apa.
Atau gini aja deh.
Biar aku aja yang telepon Rena.
Aku akan jelasin semuanya sama dia.
Selama ini dia yang nolong kamu kan?
Gak usah, gak usah. Biar aku aja ngomong sama Reno.
Jadi Radit nanti akan handle cateringnya ya.
Kalau gitu Raina ke kamar dulu.
Itu Rena kenapa mukanya begitu?
Kalau anaknya Bella juga dipestain.
Mantu kita cuma Cynthia.
Masa tiba-tiba nongol ada bayi lagi dari perempuan lain?
Papa nggak peduli apa kata orang, Ma.
Keputusan Papa sudah final.
Mama suka atau enggak, pesta tetap berlangsung untuk kedua cucu Papa.
Papa lebih berkuasa di rumah ini.
Mama gak mau keluarganya Bella diundang ya.
Mereka kan saudara kita.
Syaira itu adalah neneknya Syifa.
Iko dan Nur adalah om dan tantenya Syifa.
Jadi jelas dong mereka harus datang.
Mereka gak akan datang kok, Om.
Karena mereka nggak ada di kota ini.
Pestanya pakai ngajak anaknya Bella segala sih, Ma.
Tuh si Arta emang ribet, ribet banget orang.
Sorry mengganggu waktunya.
Mungkin Bella belum sampein ke kamu karena mungkin dia nggak tega.
Bella nggak bisa atau nggak sempat untuk mengantar Alika besok ke acara pentasnya.
Karena bertabrakan dengan acaranya Syifa.
Nanti biar aku jelasin ke Alika.
Oke, thanks ya Reno atas pengertian kamu.
Kok jadi kamu yang ngomong sih?
Iya, karena aku pikir kamu gak tega untuk ngomong itu sama Reno.
Aku takutnya kamu telat nanti ngomongnya sama mereka.
Gak apa-apa kok, Rena juga udah tahu dan dia menerima dengan baik.
Bukan masalah itu, Afif.
Karena kan itu rencananya Alika.
Alika itu anaknya sensitif banget.

Mau bikin dia sedih.
Pada akhirnya sama juga kan, kamu gak bisa mengantar Alika ke acara pentas itu.
Ya udah, terserah kamu aja deh kalau kamu mau ngomong sama dia.
Udah telat, Afif.
Alika pasti benci banget sama aku.
Kok Tante Bella nggak dateng ya?
Padahal udah janji.
Kan tante udah bilang sama kamu.
Tante Bella itu gak peduli sama kamu.

Rengek mulu bisanya.
Tuh Kak, mama aku lebih baik kan daripada Tante Bella.
Mama aku gak pernah bohong loh, Kak.
Daripada Tante Bella, dia bohong terus.
Tante Bella itu kan punya acara sendiri buat anaknya.
Ngapain juga datang ke pentas kamu?
Kenzo, udah deh.
Jangan ketawain aku terus.
Sebenarnya yang diketawain itu harusnya kamu.
Karena tadi waktu di pentas, kamu malu-maluin tahu.
Kenapa tadi diem aja?
Karena kamu harus ingetin dialognya.
Masa pangeran tapi bisu?

Kembalikan
Udah, cukup.
Kamu ini apa-apaan sih?
Bisanya cuma cari gara-gara aja.
Heh, sekarang kamu turun.
Tapi Tante.
Tante, jangan Tante.
Gak usah pakai tapi-tapi.
Tante, jangan, Tante.
Lama banget sih jadi anak.
Heh, dengar ya.
Kamu jangan ke mana-mana.
Tetap di sini.
Nanti tante suruh orang jemput kamu.
Tante gak mau lagi semobil sama kamu.

Ini gelap, Tante.
Ah, banyak ngomong kamu.
Udah diem di sini.
Tante, Alika takut sendirian. Tante, tante, tante.
Jangan tinggalin Alika sendirian.
jangan pergi tante
Saja nanti.
saya juga takut tante terima
tante aja pelan pelan
Ini.
Kenapa sendirian?
Anterin aku pulang ya, Om. Nanti aku minta.
Sama papa buat ngasih hadiah buat Om.
Om, aku mohon tolong anterin aku pulang ya, Om.
Aku takut sendirian.
Emang rumah kamu di mana, Dek?
Rumah aku di Jalan Anggrek nomor 6, Om.
Bukannya alamat itu.
Kalau boleh tahu, nama papa kamu siapa?
Benar, gak salah lagi. Dia pasti anaknya Reno.
Ya udah, sekarang kamu masuk ke mobil Om ya.
Om anterin. Kebetulan Om mau lewat sana.
makasih ya om
Ayo.